Penahanan Karen diduga terkait kasus korupsi investasi perusahaan di Blockbuster Mantagami atau BMG Australia pada 2009.
Karen dibawa ke mobil tahanan menuju rumah tahanan Pondok Bambu, Jakarta Timur untuk menjalani masa penahanan selama 20 hari.
Karen mengatakan akan menjalani proses hukum yang kini ditangani oleh kejaksaan.